Jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Romdon menelusuri jarak rumah Pegi, salah satu DPO yang diduga otak pembunuhan, dengan tiga lokasi pembunuhan Vina dan Eki.
Selain menyita sejumlah barang bukti, polisi juga menepis isu salah tangkap kepada buron pembunuh kasus Vina, Pegi.
Di belakang saya ini adalah rumah Pegi alias Perong yang kemarin dilakukan pemeriksaan dan penggeledahan oleh tim gabungan dari Satreskrim Polres Cirebon Kota bersama Polda Jawa Barat.
Kami akan mengajak Anda, saudara, untuk melakukan penelusuran dari titik rumah Pegi tinggal ke beberapa titik-titik lokasi yang diduga dilakukan tempat eksekusi pembunuhan.
Awal kejadian lokasi dan juga
Tempat Pegi dan kawanannya membuang dua jasad Vina dan juga Eki.
Polisi langsung menggeledah rumah Pegi di Cirebon usai berhasil menangkapnya di Bandung, Jawa Barat.
Pegi diduga otak pembunuhan Vina yang berhasil buron selama 8 tahun setelah menganiaya Vina dan Eki hingga tewas.
Sejumlah barang bukti berhasil disita polisi, seperti kartu keluarga, ijazah, raport,
Lokasi rumah Pegi tak jauh dari lokasi pembunuhan hingga pembuangan jasad Vina dan Eki.
Dari penelusuran jurnalis Kompas TV dengan menggunakan motor,
Jarak rumah Eki menuju ke lokasi tempat pembunuhan Vina berkisar 500 meter atau bisa ditempuh selama 5 menit.
Tadi kami baru saja keluar dari Gang Seroja yang berada di sekitar 50 meter.
Yang dilakukan terhadap Vina dan Eki oleh kawanan geng motor tersebut.
Ya, di sinilah tindakan eksekusi yang dilakukan oleh kawanan geng motor tersebut terhadap Vina dan juga Eki.
Usai menganiaya Vina dan kekasihnya Eki, para pelaku menurut polisi membawa kedua korban yang sudah kritis ke jembatan layang Jalan Raya Talun, Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon.
Di aspal sekitar trotoar dan tiang listrik dengan dalih kecelakaan lalu lintas tunggal.
Kami berada di lokasi pembuangan jasad Eki dan juga Vina.
Dan ternyata jarak antara ketiga lokasi tersebut, antara rumah Pegi dengan lokasi pertama dan lokasi yang paling terakhir ini, itu tidak berjauhan atau berjarak sekitar 300 sampai 350 atau 400 meter.
Dan di sinilah menjadi titik akhir para kawan.
Sementara itu, polisi memastikan penangkapan Pegi yang diduga otak pembunuhan kasus Vina dan Eki sudah sesuai dengan prosedur dan membantah dugaan salah tangkap.
Kami mohon doa daripada masyarakat banyak, tentunya dari pihak kepolisian bekerja sesuai dengan SOP, prosedur yang berlaku.
Jadi kami sedang bekerja dan mohon doanya.
Bisa dipastikan Itu tidak salah tangkap. Untuk itu.
Setelah berhasil menangkap satu buron yang diduga sebagai otak kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Polisi masih mengejar dua pelaku lain yang masih buron.
Muhammad Syari Romdon, Kompas TV Cirebon, Jawa Barat.
Setelah menangkap satu DPO kasus pembunuhan Vina dan Eki, polisi telah mengumpulkan sejumlah barang bukti dan memeriksa Pegi yang diduga sebagai otak pembunuhan Vina dan Eki.
Lebih lengkap, kita terhubung dengan jurnalis Kompas TV ada Fida Alatas langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Bagaimana pemeriksaan polisi terhadap Peggy?
Setelah melakukan pemeriksaan mendalam selama 1 kali 24 jam, polisi akhirnya menetapkan Peggy Setiawan sebagai tersangka.
Yang diduga ini memang menjadi otak pelaku kejahatan pembunuhan dan juga dugaan ruda paksa Vina di Cirebon pada 8 tahun lalu, tepatnya di tahun 2000.
Tentunya penetapan Peggy Setiawan sebagai tersangka ini dilakukan oleh pihak kepolisian.
Pasca melakukan sejumlah pemeriksaan tidak hanya kepada tersangka yakni Peggy Setiawan.
Di antaranya ini adalah ketujuh terpidana yang terlibat dalam kasus pembunuhan dan juga dugaan ruda paksa Vina Subang.
Yang sebelumnya dipenjarakan di Lapas Cirebon begitu, Ibrahim dan juga saudara, pada saat penangkapan Peggy pada Selasa lalu.
Ini pihak penyidik dari Polda Jabar juga meminta.
Memindahkan ketujuh terpidana tersebut ke dua rutan yang ada di Kota Bandung.
Yakni Rutan Banceuy dan juga Kebonwaru.
Untuk kemudian memudahkan proses penyelidikan dari kasus ini.
Dan selain kemudian memeriksa ketujuh terpidana yang terlibat dalam pembunuhan dan juga dugaan ruda paksa Vina Cirebon.
Yang dilakukan oleh pihak kepolisian ini juga melakukan penggeledahan dari rumah Peggy Setiawan.
Pada Rabu siang hingga sore hari berlangsung sekitar 3 jam.
Ibrahim dan juga saudara, di Kabupaten Cirebon.
Dan dari penggeledahan yang dilakukan, sejumlah dokumen ini disita oleh polisi atau diamankan oleh polisi sebagai barang bukti.
Di antaranya adalah seperti yang disebutkan tadi, Ibrahim dan juga saudara.
Ijazah, lalu juga rapor serta dokumen-dokumen pribadi lainnya milik Peggy Setiawan.
Untuk kemudian melihat apakah betul.
Ada hubungan dari Peggy Setiawan dengan kemudian Vina dan juga Eki.
Dan selain itu, polisi juga informasi yang kami dapatkan sempat memeriksa motor yang berada di rumah Peggy Setiawan di Kabupaten Cirebon.
Namun ini tidak sampai diambil sebagai barang bukti.
Tentunya masih banyak hal yang ingin kami tanyakan.
Awak media tanyakan Ibrahim dan juga saudara terkait kasus ini.
Apakah kemudian dengan ditetapkannya Peggy sebagai tersangka
Tersangka ini pihak kepolisian juga sudah mengantongi nama dan juga keberadaan dari dua DPO lainnya.
Mengingat inilah Ibrahim dan juga saudara yang selama ini menuai fokus begitu ya dari masyarakat terkait keberadaan dari adanya tiga pelaku lainnya.
Yang terlibat dalam pembunuhan Vina Cirebon pada 8 tahun lalu.
Dan ini yang nanti akan kami tanyakan lebih dalam lagi.
Kepolisian menyebut tidak bisa banyak memberikan informasi terkait teknis penyelidikan karena khawatir akan mengaburkan penyelidikan, Ibrahim.
Jadi nanti pihak kepolisian berjanji secepatnya akan memberikan informasi jika hal tersebut sudah bisa diberikan kepada publik, Ibrahim.
Vida Alatas untuk laporan Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.